Waalaikumsalam. Bagaimana persiapanmu di situ?
Sudah cek kesehatan mako?
Beginilah ekspresi kegembiraan ayah, ibu, dan kakak Nur Alda.
Mahasiswi semester 8 Fakultas Kedokteran Hubei Politeknik di kota Huangxi.
Yang berjarak 90 km dari kota Wuhan, Provinsi Hubei.
Yang merupakan sumber virus corona.
Mereka senang bisa kembali berkumpul dengan anak bungsu dari tiga bersaudara ini.
Jam berapa nanti diberangkatkan insya Allah rencananya? Nur Alda kuliah setelah mendapatkan beasiswa berprestasi dari pemerintah Indonesia.
Berasal dari keluarga yang kurang mampu, Nur Alda berjuang sendiri.
Untuk membiayai kebutuhan sehari-hari dengan berjualan bakso di kota Huangxi, Tiongkok.
Rencananya pihak keluarga akan menjemput Nur Alda di Bandara Sultan Hasanuddin pada Minggu dini hari.
Dia tidak di Provinsi Hubei, tapi dia tinggal di Huangshi, bukan di Wuhan.
Nuralda kuliah di sana.
Tapi setelah ada bantuan dari Pak Jokowi, pemulangan sampai bantuan di sana.
Alhamdulillah kami sudah merasa senang.
Sementara itu, kota Surabaya juga telah siap menerima warganya yang akan pulang kampung.
Namun sebelum pulang ke keluarga masing-masing,
Mereka diharuskan untuk mengecek kondisi terakhir kesehatan masing-masing.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini telah menunjuk beberapa rumah sakit di Surabaya.
Untuk mengawasi kesehatan warga Surabaya yang baru pulang dari Tiongkok.
Kita sudah siap untuk peralatannya, terutama untuk
Kebanyakan yang paling penting adalah untuk keluarganya.
Kalau ada jeda sekian hari kita sudah siap gitu.
Kemarin kan kita khawatir kalau langsung itu gimana.
Dan nanti di sini mungkin diterima di ada rumah sakit yang akan terima dulu.
Diperkirakan 34 mahasiswa asal Surabaya yang kuliah di Wuhan, Tiongkok.
Akan dipulangkan di Surabaya pada Sabtu malam.
Tim Liputan, CNN Indonesia.